Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan selanjutnya kita simak informasi terkini seputar vaksin COVID-19.
Vaksin COVID-19 kembali tiba di tanah air pada Jumat siang melalui Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Inilah kedatangan vaksin tahap ke-10 di Indonesia.
Vaksin tahap ke-10 adalah vaksin dari Sinovac yang berjumlah 6 juta dosis dalam bentuk bahan baku atau bulk.
Sementara itu, ada 482.400 dosis vaksin Sinopharm dalam bentuk jadi yang didatangkan dari Tiongkok.
Kedatangan vaksin disambut langsung oleh Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate di Bandara Soekarno-Hatta.
Menurut Joni, sedikitnya 65 juta dosis vaksin COVID-19.
Dalam bentuk bahan baku telah diterima dari Sinovac.
Serta 8.448.000 dosis dalam bentuk jadi dari Sinovac, Sinopharm, dan AstraZeneca.
Telah tiba vaksin COVID-19 sejumlah 6 juta dosis dalam bentuk bahan baku atau bulk.
Yang berasal dari Sinovac Biotech Ltd.
Dan sejumlah 482.400 dosis vaksin dalam bentuk jadi, vial, dari Sinopharm China National Pharmaceutical Corporation atau Group.
Dengan kedatangan vaksin tahap ke-10 ini, maka kita sudah menerima sejumlah 65.500.000 dosis.
Vaksin dalam bentuk bahan baku atau bulk dari Sinovac.
Dan 8.448.000 dosis vaksin dalam bentuk jadi atau finished product dari Sinovac, Sinopharm, dan COVAX Gavi Facility AstraZeneca. Ya, terkait hal ini, Badan Pengawas Obat dan Makanan resmi mengeluarkan izin penggunaan darurat atau Emergency Use Authorization untuk vaksin Sinopharm. Vaksin produksi Tiongkok ini akan digunakan untuk vaksin gotong royong. Kepala Badan POM, Penny Lukito, menyerahkan izin